Seorang bocah berusia 12 tahun melawan penjamret yang merampas ponselnya di Desa
Kalipuro, Kecamatan Pungging, Kabupaten Mojokerto, Senin siang. Korban mengejar dan menarik jaket.
Tersangka serta menendang sepeda motor yang dikendarai penjamret hingga jatuh. Sejumlah
Warga yang datang menangkap dan menghakiminya. Sementara korban menderita luka di tangan dan
Kaki karena terkena knalpot dan terseret motor. Petugas Polsek Pungging yang datang ke lokasi.
Kejadian pun membawa pelaku ke polsek untuk dilakukan pemeriksaan. Sejumlah warga tak mampu.
Membendung emosi saat dua terduga pelaku pencurian kendaraan bermotor diringkus warga di Desa Bunibakti,
Babelan, Bekasi, Jawa Barat, Senin sore. Kedua terduga pelaku dibekuk warga setelah terpergok pemilik.
Motor saat keduanya melintas di Jalan Raya Buni Bakti. Pemilik kendaraan yang hafal dengan
Plat nomor kendaraan kemudian mengejar kedua pelaku.
Bersama warga dan menangkapnya. Pemilik motor mengaku kehilangan motor pada tanggal 1 Januari.
Di rumahnya. Pihak kepolisian kemudian membawa kedua pelaku ke Mapolsek Babelan. Selain itu,
Polisi juga menyita satu unit sepeda motor milik korban. Kawanan perampok bersenjata api.
Yang berjumlah 5 orang ini ditangkap usai beraksi menyatroni rumah Ahmad Tarori, seorang
Pengusaha ternak warga Batang, Jawa Tengah pada
30 Desember lalu. Dalam pencurian itu, pelaku menggasak uang tunai 108 juta rupiah dan sejumlah
Perhiasan. Dari hasil penyelidikan, aksi perampokan tersebut diotaki oleh DS, residivis yang baru saja.
Keluar dari Lapas Kedungpane, Semarang. Aksi pencurian mobil pickup di Jalan Joni, Medan, Sumatera.
Utara pada Minggu 1 Januari terekam CCTV. Menurut tetangga korban, pelaku masuk ke dalam gudang yang
Dijadikan garasi mobil dengan cara melompat dari pagar tembok. Namun pelaku tidak bisa keluar membawa
Kendaraan curian karena pintu gerbang dikunci. Agar tidak ketahuan, pelaku bersembunyi di dalam mobil.
Pickup. Pelaku akhirnya berhasil kabur membawa mobil incarannya beserta STNK yang tersimpan di dalam.
Mobil saat salah satu penghuni rumah pulang ke rumah dan lupa mengunci pintu gerbang. Kasus.
Pencurian mobil tersebut kini sudah dilaporkan korban ke Polsek Medan Kota. Tim Liputan CNN Indonesia.